Cepetan. Udah. Pak Jimmy, Pak Putra. Dadah, Pak Jimmy, Pak Putra. Pondok Pelita, we will miss you.
Habis syukuran kita makan kelapa. Uya mau liburan. Sampai jumpa. Iya.
Ya, saya ketemu berapa kali di kantor, kayak gitu-gitu aja sih. Kenapa? Terus mama lihat Jessica sama tunangannya?
Jessica. No, never sih, nggak pernah ketemu. Kenapa, Din?
Dia pikir kalau Pak Randy itu tunangannya Jessica.
Tunangannya Jessica.
Ya, kita masih menduga aja sih, Ma. Karena waktu itu Mas Al mendengar di penyadap kalau misalkan.
Jessica itu punya tunangan yang namanya Adi yang kerja di PT Aldebaran Sejahtera.
Terus kemarin Pak Sanusi melihat kalau Randy jalan sama Jessica di.
Pas Mas Al nyamperin ke mall, ternyata Randy bareng sama Feli, sekretaris.
Jangan-jangan Bella itu Jessica.
Randy panggil dia Bella.
Dan Jessica panggil Randy.
Kan kita belum sampai rumah.
Kok Papa tiba-tiba berhenti?
Oh enggak, ini tadi kan papa habis terima telepon.
Papa ada kerjaan ya?
Ini.
Aku mau jalan-jalan, Pa.
Ada acara 7 bulanan lagi gue.
Jadi gue gak bisa temuin Randy.
Ya udahlah, sekarang ini gue harus fokus dulu sama acara 7 bulanan.
Jangan sampai Rena, Andin, mama kecewa.
Enggak, kita tetap ke villa.
Asik. Makasih ya, Pa.
makasih ya pak
Maaf ya tadi papa ngerem mendadak.
Banyak sekali tuh barang bawaannya ya.
Oh, itu dia.
Al nganterin itu si Reina.
Udah keluar?
Udah siap semua emangnya?
Tinggal nunggu kamu sama Rena doang.
Oh ya udah kalau gitu langsung berangkat aja.
Oh, baik, Pak Bos.
Iya, ini Bu, udah siap semuanya bajunya Rena.
Baju gantinya Rena ya.
Mau ganti baju dulu.
Di dalam mobil aja.
Oh yaudah kalau gitu Mama, Rena, Andin di mobilku ya.
Rena, ayo keluar sama Oma.
Di belakang nanti ganti baju ya sama Oma ya. Yuk.
Itu cepetan masukin barang-barangnya.
Ya udahlah, dimaafin.
Nah, awas, awas, awas.
Ini nih.
Yang hijau, yang hijau. Yuk. Eh, ayo.
Pak Jimmy, Pak Putra. Dadah, Pak Jimmy, Pak Putra.
Habis syukuran kita makan kelapa.
Uya mau liburan.
Sampai jumpa.
Masuk, masuk, masuk.
Kayak mau tinggalin rumah setahun aja.
Udah lah Mas, biarin aja mereka kan lagi seneng seneng.
Kamu jangan nyinyir.
Nyinyir itu kayak papa tadi, nggak suka liat orang seneng.
Ya ampun, ternyata anak mama kayak gitu ya. Jangan gitu lah, Al.
Malah ikut ikutan sih, Ma.
Buat sakit.
Kan lagi pembukaan.
Makanya perut lo sakit.
Suruh dia ke sini temenin gue.
Gak mau ada dia di sini.
Nino lagi sibuk.
Gak ada waktu sih buat gue, Rick.
Ini kan anak dia juga.
Ini tuh anak dia.
Tentunya yang pasti dia masih dalam persembunyian, Ma.
Makanya kita terus pantau rumah ini.
Siapa tahu nanti Ricky bisa datang secara tiba-tiba.
Apa Ricky ada di dalam, Pak?
Menurut informasi dari tetangga sekitar.
Saudara Ricky dalam 3 hari ini belum pulang ke rumah, Pak.
Belum pulang ke rumah.
Boleh aku bicara sebentar?
Berarti Ricky bohong dong, Pak.
Buktinya dia nggak ada di rumah.
Ya, tapi Rafael bilang Ricky udah pulang.
Tapi kalau polisi sendiri dapat informasi Ricky nggak di rumah.
Ada kemungkinan mereka masih di Bandung, Pak.
Mau tidak mau Elsa nggak mungkin bergerak.
Ke mana mana kan pak?
Hei, cantik sekali ini cucu Oma, keren.
Kayak oma ya pakai kacamata hitam ya.
Yaudah, terus sekarang kita mau ke villa.
Rena seneng gak jalan-jalan ke villa?
Oh nyanyi, mau nyanyi apa?
Sekarang kita nyanyi yuk.
Satu, dua, tiga.